Tentu ini adalah ranah organisasi untuk memberikan rekomendasi.
Pemerintah juga yang mengeksekusi harusnya.
Kalau Sri Kandi kan aku termasuknya.
Tidak boleh dipengaruhi sesuatu yang mengakibatkan kebebasan.
Pengendara kendaraan roda 2 diimbau selalu menggunakan perlengkapan berkendara lengkap.
Para pengunjung juga diperbolehkan loh membawa kucing peliharaannya.
Nah, kemudian 2021 kita surplus, 2022 kita surplus.
Utama Republik tanggal 5 Maret.